Ketegangan kembali terjadi antara warga penghuni apartemen Puncak Kertajaya, Surabaya.
Dengan pihak manajemen usai membahas larangan sholat Jumat bagi karyawan Rabu siang.
Penghuni apartemen masih tidak terima dengan sikap manajemen yang dinilai arogan dan enggan menemui warga.
Ada anak yang nggak bisa naik. Ini dulu dicari solusinya.
Baru-baru tahapan keduanya, finger tidak dilakukan.
Meski dianggap telah selesai, namun kasus pelarangan sholat Jumat terhadap karyawan apartemen Puncak Kertajaya Surabaya.
Oleh pihak manajemen ternyata masih berbuntut.
Ketegangan kembali terjadi seusai.
Warga penghuni menggelar pertemuan dengan aparat kepolisian yang berlangsung di Musola Anur.
Di area parkir apartemen Puncak Kertajaya.
Salah seorang warga berteriak-teriak di depan kantor pengelola meminta manajemen keluar dan menemui warga.
Penghuni tersebut tak terima dengan sikap manajemen apartemen yang dinilai arogan dan sewenang-wenang.
Dalam mengeluarkan kebijakan mengelola apartemen tanpa mengajak koordinasi.
Dan melakukan sosialisasi kepada warga penghuni terlebih dahulu.
Salah satunya memperlakukan kenaikan tarif listrik.
Yang tuntutan warga berikutnya mengenai single print, fingerprint dan kenaikan listrik dan air harap ditunda.
Kenaikannya untuk air 500, untuk listrik sekitar.
900-an. Ya, untuk warga, terus karyawan boleh untuk sholat di sini.
Sholat 5 waktu dan sholat Jumat.
Nah, itu nanti diselidiki sama kepolisian.
Sebelumnya sebuah foto tempelan pengumuman larangan sholat di Musola An-Nur oleh manajemen apartemen beredar luas sehingga viral di media sosial.
Bahkan pihak manajemen memecat sejumlah karyawannya yang dinilai melanggar aturan tersebut.
Sementara itu, pihak manajemen enggan memberikan keterangan kepada media terkait kasus ini.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.